Ini kalian bertiga manja banget ya.
Pembantu nggak punya.
Gimana? Siapa yang mau cuciin bajunya?
Iya juga ya.
Makanya kalian tuh harus mandiri, cuci sendiri.
Maaf ya Ustazah, bukannya kita tuh ngeluh.
Gak mau, tapi kita nggak bisa nyuci.
Ya Ustazah, kita biasanya.
Kalau di rumah dicuciin sama yang namanya asisten rumah tangga.
Bukan kita yang nyuci.
Terus Ustazah biasanya.
Kalau di rumah itu nyuci tuh pakai washing machine.
Gak ada pakai papan kayak beginian.
Ya. Terus terus terus ini terus.
Ini kalian bertiga manja banget ya.
Gimana mau pakai mesin cuci?
Pembantu nggak punya.
Gimana? Siapa yang mau cuciin bajunya?
Makanya kalian tuh harus mandiri, cuci sendiri.
Pertama kan tadi Ustazah udah kasih tahu.
Direndam dulu pakai sabun.
Kalau misalnya kita nyuci manual.
Atau nyuci sendiri.
Kita butuh yang namanya papan penggilesan.
Buat ngangkat kotoran yang ada di dalam baju.
Nah, yuk coba satu-satu ya.
Nanti Ustazah kasih tambah nih bajunya ya.
Nih, bayangin ya.
Kalau kita misalnya kayak gini.
Kita rusak hancur semuanya.
Ini baju ntar kotor.
Yang bener dong.
Dah, sekarang peras, peras, peras.
Puter, puter, peras.
Astagfirullahalazim, ini bertiga ya.
Orang kalian tarik tarikan.
yaudah deh ustazah gak mau tau
karena kan udah terserah ya
Karena kalian melakukan kesalahan.
Nggak mau dengerin Ustazah.
Sekarang kalian cuci semua bajunya ini ya.
Ini Ustazah tambahin lagi.
Pokoknya nanti ustazah datang.
Kalian harus sudah beres.
Ya ilah tuh.
Oh, jadi ini gara-gara kamu?
Ini berantakin.
Pak Delia.
Kenapa sih?
tidak ada apa
Kenapa?
Jangan.
Porak-poranda, hancur berantakan.
Perbuatan siapa ini?
Semuanya, ini semuanya kalian yang berbuat. Aduh, nanti positi bakalan ngamuk.
Ustazah, makasih ya. Ya Allah, Empo jadi kagak enak sama Ustazah. Gara-gara Empo ini begini kerjaan.
Mpok jadi kagak selesai. Udah gitu anak-anak santri belum pada makan. Mpok, udah Mpok.
Gak usah khawatir. Semua kerjaan Empo dibantuin sama anak-anak santri.
Pakde nggak mau tahu. Ini dapur harus bersih total, mengkilat, kinclong seperti semula. Laksanakan. Laksanakan, Pakde. Agar aku berharga.
Iya, ya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ini baju bau banget sih. Kayak si Rara ngumpul di baju basah nih.
Nih minum dulu ya, Mpok.
Positif ya Allah. Jarang-jarang diginiin Ustazah. Kaki saya Ustazah pijitin. Di
Dapur emang keseringan diri. Jadi urat pada nenggel.
Oh, pegel juga kakinya.
Insya Allah ya Pok, bentar.
Maafin ya Ustazah, jadi kagak enak ini. Ustazah, kepala saya ini puyeng banget.
Kepala juga.
Sakitnya banyak ya, Mbak.
Ustazah.
Ini gara-gara siapa sih? Pangeran Charles.
Bukan, kebanyakan ngitung gelas sama piring santri pada mental mulu hilang.
Udah mau istirahat aja ya. Enak nih.
Dia pengen dipijit juga kayaknya, Mas. Maafin ya, Ustazah.
Semua yang kotor ini udah jadi normal.
Udah bersih, udah kinclong.
Udah nggak ada kotor, betul tidak, teman-teman? Alhamdulillah.
Wow. Sekarang saatnya Pak Demo integrasi.
Tenang, tolong ceritakan kronologis awal mula asal muasal dapur ini bisa berantakan.
Jadi sebelum semuanya ini kotor. Nah, kita sebenarnya mau bikin nasi goreng, Pak De.
Kita balas juga.
Tolong praktekkan rekonstruksi dari awal. Siapa nih? Siapa? Oke nih. Jadi gini siapa nih?
Ketika dia ambil minum Pakde, saya ngecek kompor.
Apa tuh, Pakde?
Ini daftar belanja.
Sekarang juga kalian berangkat ke warung Lilis.
Belanja semua kebutuhan dapur. Hah?
Ini mah cocoknya buat Sobri aja.
Oke. Ini kenapa kamu?
Sebelum berangkat ke warung Lilis.
Dan bau bau bau bau bau dan dekil dekil dekil dekil nih.
loh senang pak de
Nah, Pakde.
Pakdenya disiksa.
bagaimana sih pak